Tak sekedar menjadi perkakas, ada sejumput niat tulus yang ia tebar kepada anak berkebutuhan khusus. Saya jadi bisa menemukan bagaimana saya harusnya menjadi seorang seniman dalam berkarya. Bagaimana saya harus berbagi lagi dari sesuatu yang saya punya.
Jadi saya tidak perlu menunggu saya menjadi orang kaya dan menjadi orang sukses.
Selalu saya berbagi.
Memang itu jauh lebih bagus.
Tapi dari yang saya punya, saya tidak perlu menunggu terlalu lama.
Saya juga bisa banyak berbagi.
Nah, itu yang diajarkan, justru murid-murid saya mengajarkan tentang itu ke saya.
Inilah sketsa kehidupan sang pelukis yang menjadikan karya seni sebagai terapi.
Bagi Timotius Warsito, melukis telah menjadi nafas.
Ruang imajinasinya tersaji di atas kanvas.
Goresan demi goresan terangkai membentuk dimensi.
Torehan warna ibarat berkah Tuhan yang melimpah.
Begitu indah dan beragam.
Demikian cara ia meresapi arti melukis.
Yang ia jadikan wadah meluapkan isi hati.
Karena di seni lukis.
Saya banyak belajar bahwa karya-karya yang terbaik adalah
Karya-karya yang jujur dari hati seorang seniman.
Ketika dia merespon kehidupannya.
Nah, respon ini memang menjadi dua pilihan.
Saya lebih memilih untuk merespon kehidupan saya ke arah yang lebih positif.
Saya belajar banyak untuk bagaimana sih ketika saya menggaris ini.
Saya tidak lagi menghakimi diri sendiri.
Tapi saya bisa menikmati setiap garisan yang saya buat.
Bercengkrama bersama keluarga.
Menjadi penyemangat sehari-hari bagi pria yang gemar bermain saksofon ini. Waktu senggang di
Mikaela, putri pertamanya yang berusia 6 tahun. Kalau untuk anak-anak, puji Tuhan kedua-duanya sepertinya suka dengan art ya, tapi melihat papanya mulai melukis, mereka ikut.
Liputan untuk coret-coret, untuk segala macam. Nah, dari anak yang pertama, Mika, ini ada sebuah ide waktu itu kita bersama bahwa sebagai terapi.
Tapi juga art waktu itu saya perkenalkan bahwa kolaborasi art. Jadi bagaimana ketika seorang anak mencoret-coret ya, mencoret-coret itu dalam arti membuat kesalahan misalnya menurut kita.
Sikap kita sebagai orang tua.
Respon kita sebagai orang tua.
Mau memarahi atau membuat coretan itu.
Menjadi sebuah karya yang indah. Nah,
Awalnya, pria yang akrab di sapa Toto itu.
Tak pernah membayangkan dirinya akan mengajar melukis.
Bagi anak berkebutuhan khusus.
Namun kecintaannya akan seni lukis.
Seolah menerobos gerbang penghalang.
Demi menebar ilmu bagi siapa saja.
Tahun ia mengajar di Mitra Hadri Prana Art Center.
Namun setiap hari.
Ilmu dan pengalaman baru ia dapatkan dari siswa siswanya.
Karena waktu itu tahun 2000-an awal itu.
Autis masih hal yang baru.
Saya sendiri belum tahu bentuknya anaknya itu seperti apa.
Perilakunya seperti apa.
Gayanya seperti apa.
Nanti mengajarnya bagaimana.
Nah, nggak tahu kenapa.
Satu minggu kemudian itu ada telepon dari orang tua murid.
Yang dia minta saya mengajar anaknya datang ke rumah.
Ketika sudah saya setujui.
Dia baru bilang bahwa anaknya autis dan berkebutuhan khusus.
Nah, saya langsung teringat percakapan itu.
Dan kata hati saya.
Dan ini harus saya jalankan. Nah,
Meski tak menempuh pendidikan seni secara formal.
Toto semakin memantapkan pijakan kaki di dunia seni lukis.
Kesulitan mengajar anak berkebutuhan khusus.
Ia jadikan tantangan.
Ia mendulang ilmu dari siswanya sendiri.
dia mencari teman yang mencari kemampuan untuk mencari kemampuan
Pengalaman pertamanya itu.
Ia tulis dalam buku bertajuk Catatan Harian S.
Huruf S yang berdiri tunggal.
Dapat diinterpretasikan sebagai sesuatu yang sederhana.
Yang semuanya ia gali dari nilai-nilai yang ia cermati.
Saat mengajar anak penyandang autisme.
Justru titik balik saya untuk bisa menemukan.
Di mana saya lebih menikmati ketika berkarya?
Ketika saya mulai mengajar anak autis ini.
Saya jadi bisa menemukan.
Bagaimana saya harusnya menjadi seorang seniman dalam berkarya.
Bagaimana saya harus berbagi lagi dari sesuatu yang saya punya.
Jadi saya tidak perlu menunggu saya menjadi orang kaya dan menjadi orang sukses.
Selalu saya berbagi.
Memang itu jauh lebih bagus.
Tapi dari yang saya punya.
Saya tidak perlu menunggu terlalu lama.
Saya juga bisa banyak berbagi.
Nah, itu yang diajarkan.
Justru murid-murid saya mengajarkan tentang itu ke saya.
Sebuah galeri seni milik Toto.
Menjadi ajang memamerkan hasil karyanya.
Termasuk karya siswa berkebutuhan khusus.
Ruang pengembara.
Itu terjadi.
Lukisan kontemporer bertema burung kolibri ini misalnya.
Yang ia rajut menjadi lukisan.
Imajinasi liar pria kelahiran 1975 itu.
Merefleksikan dirinya seumpama burung kolibri.
Kendati berukuran mungil.
Burung kolibri dikenal memiliki kemampuan jelajah yang luas.
Ia berharap dirinya mampu menjangkau banyak orang.
Raut wajah bangga tak dapat disembunyikan Toto saat memamerkan lukisan bergaya doodle art karya salah satu siswa autisme, Sean Rafael.
Lukisan berjudul Becak Becak itu dibuat pada 2018 yang berbicara mengenai simbol-simbol yang dinamis.
Tak hanya gagasan artistik semata, ada celah pintu masuk untuk memahami cara pembuat memaknai kehidupan.
Mas, koreksi saya kalau berbicara mengenai seni.
Seperti itu ya Mas ya, bahwa tidak ada yang mengkotak-kotakan bahwa ini karya ABK atau karya non ABK.
Dan itu adalah semua yang diinterpretasikan ataupun dinilai oleh orang.
Nah, bagaimana untuk bisa mungkin trik sedikit bagi oleh Mas Toto untuk bisa masyarakat tahu bahwa ini karya seni.
Terlepas apakah ini dikerjakan oleh
Siapa pun itu, baik ABK maupun non ABK. Iya.
Yang pertama adalah kita sendiri secara pribadi ya harus belajar mencoba untuk mencintai hal-hal yang paling kecil, yang paling sederhana.
Kalau itu kita sudah dapat, maka ketika melihat sebuah karya seni yang dibuat oleh orang lain, apresiasi kita timbul.
Jadi kita tidak melulu hanya melihat karya itu lalu kemudian disesuaikan sama selera kita.
Tapi kita melihat bahwa ketika orang itu berkarya.
Dia mencurahkan segala sesuatu dan saya harus bisa untuk menghargai itu.
Nah, belajar mencintai hal-hal yang kecil itu adalah kunci utama untuk kita bisa menikmati karya-karya.
Apalagi karya-karya modern, kontemporer, dan karya-karya abstrak.
Karena buat saya ketika
Ketika istana atau presiden mengkoleksi.
Itu satu atau dua, mungkin lima, itu momentum bahwa ada pengakuan yang resmi dari pemerintah bahwa karya mereka layak dan patut disejajarkan dengan karya-karya lain tanpa embel-embel misalnya belas kasihan karena mereka anak kebutuhan khusus.
Luapan hati anak-anak berkebutuhan khusus ini tak sekedar ujaran.
Di sana tertambat harapan untuk disejajarkan sebagai seniman.
Harapan untuk memperoleh apresiasi laiknya entitas pekerja seni.
Mereka memang berbeda.
Namun mereka memiliki karya.
Torehan garis dan warna jauh dari embel-embel kepentingan.
Tak ada tendensi yang tersemat.
Semua tersaji murni sebagai manifestasi keterkungkungan dalam dunia imajinasi.
Figur sang guru begitu berperan.
Lewat tangannya, Toto merangkul setiap anak.
Menilik setiap jengkal perkembangan yang diperlihatkan.
Jadi buat saya ketika saya mau mengajar anak kebutuhan khusus,
Saya berharap hidup saya.
Ini bisa menjadi berkat bagi anak-anak ini.
Berkat seperti apa?
Bahwa saya harus bisa menjadi mediator atau media komunikasi antara anak dengan dunia luar.
Saya selalu tekankan ke orang tua bahwa anak ini hanya berbeda.
Berbeda cara dia memandang dunia, berbeda juga cara meresponnya.
Toto memperlakukan murid laiknya teman.
Pola komunikasi itu dibangun agar murid merasa nyaman.
Nah, inilah sebenarnya yang saya pelajari.
Saya belajar berkomunikasi dengan mereka.
Kemudian setelah terjalin, tugas saya berikutnya adalah saya membela hak-hak mereka di depan orang tuanya atau di lingkungannya.
Jadi misalnya gini, ada satu anak yang karya lukisnya bagus segala macam.
Tapi karena lingkungannya tidak memahami tentang dunia seni, maka dia bilang kok begitu aja gitu. Nah.
Kadang-kadang saya juga sedikit agak sedih gitu ya, kenapa seperti itu responnya.
Tapi saya juga memahami bahwa memang.
Kita perlu banyak belajar, Indonesia ini perlu banyak belajar seni lebih bagus lagi supaya bisa merespon lebih bagus.
Bagi anak berkebutuhan khusus, menuntaskan satu karya merupakan pencapaian.
Mereka tak butuh pujian.
Mereka hanya ingin penerimaan bahwa keberadaan mereka bukanlah sebagai beban.
Yang penting dari ketika mereka berkarya adalah yang kita lihat satu.
Ada enggak sinar kebahagiaan di matanya, saya pikir gitu.
Ketika dia sudah bahagia di situ, tugas saya sudah selesai.
Ketika dia sudah senang dan bisa berkarya, tugas saya sekarang adalah tinggal bagaimana memberitahukan ke orang lain bahwa ini loh cara dia berkomunikasi dan ini loh cara dia merespon dunia.
Ini yang mau dia bagikan ke kita.
William Ko sudah 3 tahun mendapat bimbingan Toto.
Kesulitan berkomunikasi tak menghalanginya menyerap ilmu.
Sesekali ia meminta bantuan sang ibu mengambil cat akrilik yang ia perlukan.
Tantrum yang acapkali melanda mulai berkurang.
Melukis menjadikannya fokus untuk menyelesaikan setiap guratan hingga tuntas.
William ini kan komunikasi kan memang kurang ya.
Jadi dengan melukis dia ekspresi.
Mengeluarkan ekspresinya dia itu dengan melukis.
Kebetulan dulu William suka sekali dengan animal.
Jadi apa, setiap melukis selalu bertemakan animal.
Sesuai yang dia suka gitu.
Dan apa ya, karena dia enjoy ya dengan.
Dengan melukis dia enjoy, tenang.
Sementara Andre Julio cukup bisa mengutarakan maksud yang ia lukis.
Andre menuangkan imajinasinya lewat melukis wujud sekelompok orang.
Toto mengamati ada pesan yang begitu dalam dari lukisan Andre.
Yakni menggambarkan keinginan terpendam Andre untuk bercengkerama dan berinteraksi dengan orang lain yang dirasanya.
Sukar.
Andre kalau melukis tadi kalau Om lihat ada.
kayak begitu suka ya
Kayak gitu suka ya adalah bangga.
Bangunan.
gak banyak orang lagi di pasangan
biasanya mereka ngapain

Karena Andre.

Tempatnya gambar.
Lagi di pasar.
Demikian pula Abdul Rohim.
Fitur fitur alam mendominasi setiap goresan cat yang ia tabuhkan di atas kanvas.
Seolah menggambarkan jeritan hati untuk berkelana.
Lantaran kendala keterbatasan mobilitas yang ia alami.
Ketiganya punya cara meluapkan ekspresi batin yang jujur dan apa adanya.
Seni adalah ranah yang bebas dari stigma dan prasangka.
Pameran lukisan bagi pelukis dengan spektrum autisme ini mematahkan perspektif ketidakmampuan atau belas kasihan yang semakin membuat mereka terpasung dalam senyap.
Padahal mereka aktif berkarya, namun kerap tak dianggap.
Dunya Mugianto yang juga memiliki putra penyandang autisme mencoba mewadahi hal itu.
Lukisan-lukisan yang dipajang melewati proses kuratorial tak ubahnya seperti pameran arus utama yang patuh pada konvensi seni rupa formal.
Mengusung tema Bagaimana Kami Melihat Dunia.
Pameran ini mengajak masyarakat untuk menyelami pikiran dan emosi pembuatnya.
Karya Rayendra Zesan Mugianto, putra Dunya yang juga belajar melukis dengan Toto, turut dipamerkan di sini.
Toto berhasil mengasah gaya melukis abstrak yang menjadi keunggulan Ryan.
Kalau saya sebagai orang tua mungkin apa ya, kayak guru tanpa tanda jasa ya.
Bisa mengeluarkan talent Ryan sampai segini jauh gitu.
Kami sebagai orang tua tentunya memiliki keterbatasan.
Memikirkan bagaimana terapi dijalankan, pendidikan apa yang cocok untuk dia. Kadang-kadang hal-hal yang kecil.
Seperti ini mungkin luput dari mata kami gitu.
Nah, dengan bantuan seorang Pak Toto, kami bisa akhirnya mengarahkan putra kami ke arah hal yang dia sukain.
Apa yang dia minati dan menjadi suatu yang berarti dalam hidup dia.
Harapan Toto tak muluk.
Untuk sekedar melihat karya anak berkebutuhan khusus mendapat pengakuan, sudah memberikan kebahagiaan tersendiri.
Satu.
Impian saya sebenarnya bahwa istana ya, dalam hal ini presiden.
Atau Istana Negara mengkoleksi karya anak-anak autis.
Karena buat saya ketika istana atau presiden mengkoleksi itu.
Satu atau dua, mungkin lima, itu momentum bahwa ada pengakuan yang resmi dari pemerintah bahwa.
Karya mereka layak dan patut disejajarkan dengan karya-karya lain tanpa embel-embel misalnya belas kasihan karena mereka anak kebutuhan khusus.
Tapi buat saya juga ketika rasa belas kasihan itu menimbulkan.
Bentuk apresiasi buat saya juga itu nggak salah.
Waktu itu Oki sempat berhenti juga karena Oki kan udah lama gak ketemu Pak Toto.
Sempat berhenti melukis karena Oki nggak mampu beli catnya.
Alhamdulillah Oki ketemu Pak Toto lagi. Sering dibantu sama Pak Toto, akhirnya Oki ngelanjutin lagi.
Oki Al Imron mengalami kelumpuhan sejak lahir hampir di sekujur tubuh, kecuali tangan kidal yang ia gunakan untuk melukis.
Kondisi ekonomi yang sulit membuat keluarga tak mampu membelikan peralatan lukis yang relatif mahal.
Hari itu, jadwal Oki Ali Imron belajar melukis.
Ia tak sabar menanti kedatangan gurunya, Toto.
Totolah yang selama ini membelikan alat lukis untuk Oki.
Toto menyadari bakat Oki sangat besar.
Namun sayang, terbentur urusan finansial yang tak dapat ia biarkan begitu saja.
Begitupun sesi belajar melukis kepada Oki. Ia berikan secara gratis.
Berbeda dengan mengajar anak autisme, mengajar Oki relatif lebih mudah.
Sebab komunikasi dapat terjalin.
Toto berfokus pada perkembangan motorik Oki.
Yang hanya mengandalkan tangan kiri.
Toto bertemu Oki pada 2018 silam pada acara Festival Bebas Batas.
Di mana anak-anak berkebutuhan khusus diberi kesempatan melukis mural di armada bus Transjakarta.
Waktu itu Oki sempat berhenti juga karena Oki kan udah lama gak ketemu Pak Toto.
Sempat berhenti melukis karena Oki nggak mampu beli catnya.
Alhamdulillah Oki ketemu Pak Toto lagi.
Sering dibantu sama Pak Toto, akhirnya Oki ngelanjutin lagi.
Luar biasa banget, Om.
Pokoknya luar biasa, Om.
Ngajarinnya tekun ya mungkin.
Terus selalu ngebantu Oki.
Oki baru nemuin guru yang kayak Pak Totom.
Sri Rohani, Ibunda Oki.
Yang sehari-hari bekerja sebagai tukang pijat keliling.
Begitu bersyukur ada sosok Toto yang ikhlas menempa talenta putranya.
Ibu girang aja Om, bersyukur banyak.
Bersyukur sama subhanallah gitu Om.
Anak ibu ada kemajuan dikit-dikit itu.
Karena dia nggak sekolah tapi bisa maju.
Bisa ada perkembangan tangannya gitu, Om.
Bersyukur sama Allah gitu.
Bersyukur juga sama Pak Toto, baik sama Oki.
Ada perhatian sama Oki gitu, Om.
Jadi bisa ngebantu dikit sama orang tua.
Setidaknya sudah 50 lukisan dihasilkan Oki.
Sebagian bercerita tentang alam.
Sebagian lain berupa hewan dan wujud benda utuh.
Kebanggaan akan talenta yang dianugerahkan Tuhan atas dirinya.
Ia tambatkan dalam tekad membahagiakan orang tua.
Waktu itu.
Semenjak melukis, alhamdulillah.
Oki bisa menjual lukisan buat ibu.
Buat ibu kebutuhan om sehari-hari.
Waktu itu Oki jual 200.000.
Iya, seharga gitu aja Om.
Apa perasaan apa yang Oki bisa rasakan saat
Bangga karena Pak Toto, Oki jadi bisa nyenangin orang tua Oki, Om.
Toto melihat masih banyak ruang bagi Oki untuk mempertajam kemahirannya melukis.
Penanganan anak dengan keterbatasan fisik.
Berbeda dari cara menangani anak autisme.
Krisis kepercayaan diri.
Kerap melanda anak-anak dengan keterbatasan fisik.
Mereka sering bertanya akan diri dan kemampuan.
Serta penerimaan masyarakat atas keterbatasan mereka.
Tugas Totolah untuk terus meyakinkan Oki.
Melanjutkan corak guratan di atas kanvas.
Tanpa harus berkecil hati dan menyalahkan keadaan.
Ya, buat saya Oki salah satu contoh pekerja keras ya.
Jadi dia punya kemauan dan semangat, itu yang penting.
Karena kalau punya talenta bagus.
Tapi kalau tidak punya semangat untuk bekerja.
Juga hasilnya nol ya.
Nah, Oki punya satu yang ini mau jadi modal dasarnya.
Potensinya adalah kemauan dan semangat.
Ya tadi seperti misalnya dia bilang.
Dia ingin membahagiakan orang tuanya dengan bentuk yang lain.
Nah, mungkin dengan berkarya ini.
Dia bisa berbagi kebahagiaan buat orang tua.
tua dia ada ketiga
Toto merajut setiap untayan keindahan yang disuguhkan alam.
Mereka yang terbelenggu dalam sunyi.
Berjuang menembus batas.
Mata dunia dibuka.
Dengan cerita yang tersirat.
Dalam goresan dan warna.
Bahwa ketika Bapak Ibu punya
Anak berkebutuhan khusus dan segala macam.
Tidak perlu berkecil hati bahwa anaknya tidak bisa.
Mempunyai sesuatu yang dibanggakan.
Nah, kalau kita jeli.
Kita mau mencari, kita mau mendengar.
Kita mau mengasihi dengan penuh cinta.
Menerima mereka apa adanya.
Pasti mereka akan memberikan kita juga.
Hal-hal yang positif, hal-hal yang baik.
Hal-hal yang membahagiakan.
Tapi itu tadi dengan caranya sendiri.